Baliho dan spanduk bergambar bakal calon presiden Koalisi Indonesia Raya Prabowo Subianto bersama dengan Presiden Joko Widodo bermunculan di Boyolali dan Solo.
Dilansir detik.com, baliho bergambarkan Jokowi dan Prabowo terpantau di beberapa titik, di antaranya di Jalan Ahmad Yani, Colomadu, kemudian flyover Manahan, dan dekat Tugu Makuto.
Jokowi dan Prabowo terlihat akrab dengan kemeja putih bertuliskan untuk Indonesia terus maju.
Spanduk dengan background merah muncul di Boyolali. Ada dua pasang gambar Jokowi dan Prabowo dan salah satunya menunjukkan momen Jokowi selfie dan di belakangnya ada Prabowo serta sekumpulan warga.
Di sisi lain, Prabowo bersalaman dengan Jokowi. Ada tulisan menuju Indonesia aman, damai, dan sejahtera.